Bogor, kota sejuta angkot akan segera berubah.
Wah, Wali Kota Bogor Bima Arya turun tangan langsung menghancurkan angkot begini nih.
Sampai hampir ada insiden pula.
Alat berat yang dikendalikan Pak Wali Kota hampir saja terguling.
Untung operatornya bantu ambil alih.
Huh, aman. Alat berat pun terkendali lagi.
Pada acara program konversi angkot Bogor Senin siang ini,
Ada 30 angkutan umum yang dihancurkan di halaman parkir Gor Pajajaran.
Program konversi ini esensinya adalah mengurangi angkot.
Tiga angkot menjadi satu bis.
Beroperasi 10.
Bis di koridor 5 untuk secara bertahap akan 49 bis.
Lalu kondisi transportasi andalan Kota Bogor yang menggantikan oplet dan bemo di tahun 1970-an ini seperti apa ya sekarang?
Selamat datang di Kota Bogor.
Kota hujan yang juga mendapat julukan Kota Seribu Angkot.
Nah, gimana sih Kota Bogor bisa mendapat julukan Kota Seribu Angkot?
Masa kejayaan angkot di Bogor terjadi pada era tahun 2000-an.
Dan saat ini masih ada lebih dari 3.000 angkot yang mengaspal di kota hujan.
Dulu kan sama zaman sekarang, emang sekarang ada perbedaan.
Kalau dulu kan istilahnya trayek ke sana hanya mobil satu mobil.
Trayek ke sana lagi hanya satu mobil.
Tapi sekarang tiap 3 kilo.
Rute itu udah banyak.
Warga Bogor dan angkot Bogor kayak punya love-hate relationship.
Soalnya sering banget bikin macet.
Tapi kalau mau pergi, tetap dicari juga.
Ya, nunggunya lama.
Macet gitu sih, panas.
Tapi kenapa Mbak masih mau tetap naik angkot?
Ya karena harganya murah.
Ya karena kan kita juga kan kalangan ke bawah ya.
Kita naik angkot aja.
Lebih simpel juga kan.
Kota Bogor itu dikenal dengan kota sejuta angkot.
Meskipun jumlahnya nggak 1 juta sih.
Tapi saking banyaknya dan sulit untuk diatur.
Karena angkot itu berhenti di sembarang tempat.
Tapi sekarang akan ada cerita baru di kota hujan ini.
Angkot berusia 20 tahun yang tak layak pakai akan dihancurkan dan dikonversi dengan bus Transpakuan.
Yang lebih modern.
Ya, bus berukuran 3/4 ini adalah keluaran terbaru dari Nucleos 5.
Jika dibandingkan dengan naik angkot di Kota Bogor, tentu menaiki bus Transpakuan ini jauh lebih nyaman.
Karena di sini dilengkapi dengan CCTV.
Kemudian juga ada pendingin ruangan atau AC.
Dalam masa uji coba bus, ada satu trayek yang dilayani.
Yakni Koridor 5 Ciparigi Stasiun Bogor pulang pergi.
Warga yang naik bus Transpakuan.
Tidak dipungut biaya sampai akhir tahun 2021. Satrio Adi Wicaksono, Imam.